Halo Sahabat Kompas TV, saat kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Rabu 24 April 2024 bersama saya Pompesio Dinda.
KPU menggelar rapat pleno penetapan Presiden dan Wakil Presiden terpilih periode 2024-2029.
Rapat pleno dipimpin Ketua KPU Hasyim Asy'ari, pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka hadir dalam rapat pleno penetapan tersebut.
Selain itu, pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar turut hadir di rapat pleno hari ini.
Sementara pasangan Ganjar Pranowo dan Mahfud MD tidak hadir.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2, Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Hal saya kira yang kita saksikan bersama, sekeras apa pun, setajam apa pun, kita menyadari bahwa kita tetap satu rumpun.
Satu keluarga besar, kita sama-sama anak bangsa Indonesia.
Gugatan PDI Perjuangan ke PTUN diterima oleh hakim terkait KPU yang diduga melakukan perbuatan melawan hukum soal kecurangan di Pilpres 2024.
Tim kuasa hukum PDI Perjuangan Gayus Lumbuun mengatakan pengajuan gugatan ini ditujukan kepada KPU yang biarkan kecurangan Pilpres 2024 terjadi.
Gayus menganggap bahwa KPU harusnya menunggu keputusan gugatan di PTUN baru menetapkan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebagai presiden dan wakil presiden.
2024. Untuk menelusuri bahwa apakah ada pelanggaran oleh pejabat negara yang bernama KPU.
Baik, apakah ada pelaksanaan pemilu yang dilakukan oleh penguasa aparatur negara yang menyimpang?
Tentu harapan kami KPU harus bisa menyadari.
KPU harus tertib hukum.
Supaya hukum itu bisa berdaulat di negara ini.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka langsung mengunjungi masyarakat di Rumah Susun Muara Baru, Jakarta Utara.
Usai penetapan Presiden dan Wakil Presiden terpilih 2024-2029 oleh KPU.
Gibran yang tiba di Rusun Muara Baru, Jakarta Utara pukul 1.30 siang langsung menyapa warga rusun sekaligus
Membagikan susu kepada anak-anak yang ikut memberikan selamat padanya.
Alasannya mengunjungi Rusun Muara Baru setelah penetapannya adalah karena ingin berdiskusi dengan para penghuni rusun terkait permasalahan yang mereka alami.
Bersilaturahmi dengan para warga, terutama di daerah-daerah yang padat penduduk.
Sudah sering dipaparkan oleh Pak Prabowo.
Kita nanti ada program pengentasan stunting.
Salah satunya adalah makan siang gratis.
Nah, sahabat Kompas TV, itu dia tiga
Berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jangan lupa di like, di komen, serta subscribe YouTube Kompas TV.